Hasil evaluasi dari tim asistensi dan evaluasi yang ditunjuk oleh Kapolda Metro Jaya menemukan.
Beberapa ketidaksesuaian administrasi prosedur sebagaimana yang diatur dalam Peraturan Kapolri Nomor 6 Tahun 2019 tentang.
Penyidikan tindak pidana.
Proses penetapan status dan tahapan lain.
Terhadap perkara tersebut.
Kami Polda Metro Jaya.
Dengan produk surat ketetapan.
Nomor 1 Tahun 2000.
dan proses pembangunan
Penyidikan tindak pidana.
Sesuai dengan ketentuan.